Yang di Lambe Turah yang Ibu masuk viral Lambe Turah, Bu. Ibu tahu nggak sih Lambe Turah, Bu?
Tapi yang benar Bu, Ibu delay 3 jam gitu di Surabaya.
Kalau waktu itu berarti yang masuk akhirnya viral-viral di akun-akun seperti itu gimana sih, Bu? Ibu?
Menanggapinya? Nggak tahu. Nggak tahu. Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.